Donasi untuk korban erupsi Semeru yang diprakarsai oleh pengelola Pasar Legi Solo berlangsung selama 3 hari.
Antusiasme pedagang pasar cukup tinggi dalam membantu korban erupsi Semeru di Lumajang, Jawa Timur.
Apalagi banyak pedagang pasar Legi Solo yang berasal dari Lumajang.
Mereka secara sukarela menyumbangkan barang dagangannya, antara lain sembako, sayuran, buah-buahan, rempah-rempah, bermacam bumbu dapur, dan lainnya.
Dalam 3 hari ini saja sudah terkumpul hampir 2 truk yang rencananya malam ini akan disalurkan.
Selain menyumbang barang dagangannya, pedagang Pasar Legi Solo juga mengumpulkan donasi uang yang terkumpul hampir 20 juta.
Uang tunai ini juga dibelanjakan untuk membeli obat-obatan, perlengkapan dan susu untuk bayi dan anak-anak, kebutuhan harian, serta barang keperluan untuk mandi.
Alhamdulillah, mulai dari 3 hari yang lalu antusiasmenya luar biasa, karena mungkin ya sesama kemanusiaannya, misi kemanusiaan untuk peduli dengan kejadian yang kemarin itu.
Rencananya malam ini tim bantuan dari Pasar Legi Solo akan berangkat menuju lokasi yang terdampak erupsi Semeru dan menyerahkan langsung kepada para korban.
Mereka telah berkoordinasi dengan tim relawan dari Solo yang sudah bertolak ke Lumajang beberapa waktu lalu.
Sri Hartono, Solo, Jawa Tengah.